Urutan-urutan acara siraman di kediaman calon pengantin perempuan.
Erina Gudono diawali dengan pemasangan bleketepe dan tuwuhan.
Pemasangan bleketepe dilakukan ayah mempelai wanita.
Pemasangan bleketepe keluarga Erina dilakukan oleh kakak laki-lakinya.
Yang bernama Ellen Adam Gudono didampingi ibunya Sofiatun Gudono.
Karena ayah Anda Erina telah almarhum.
Setelah bleketepe dan tuwuhan terpasang di pintu masuk rumahnya,
Artinya, calon pengantin sudah siap melanjutkan kerangkaian prosesi siraman.
Bleketepe dalam pernikahan adat Jawa bermakna simbol dimulainya hajatan.
Bleketepe juga bertujuan untuk menyucikan lokasi hajatan. Pasang bleketepe.
Dan menolak kesialan atau menolak bala.
Upacara berikutnya adalah ceti geni dan adang sepisan.
Dini, ibunda dan kakak Erina melakukan ritual mencuci dan menanak beras.
Beras dimasak dengan menyalakan api dan membakar kayu menggunakan tungku.
Kemudian pihak keluarga Erina menyiapkan air siraman pengantin.
Ibu dan kakak Erina menaburkan bunga, menuangkan air kelapa. Berdirilah Keraton Kasultanan
Dan mengaduk bejana air siraman.
Ibu Erina kemudian menyiapkan alas untuk Erina duduk selama proses siraman.
Upacara pengebekten adalah
Sungkeman calon pengantin wanita Erina Sofia Gudono.
Pada kakak tertuanya Ellen Adam Rinaldi Gudono dan ibunda Sofiatun Gudono.
Duduk mengapit ibunda dan kakak laki-lakinya ada Gusti Kanjeng Ratu Hemas.
Istri Hamengkubuwono X serta kakak Erina Nadia Sofia Gudono.
Calon pengantin wanita Erina kemudian bersimpuh di depan ibunda dan kakaknya.
Erina menyampaikan terima kasihnya kepada ibunda yang telah membesarkan.
Membesarkan dan merawat dirinya.
Serta meminta restu ibunda juga dua orang kakaknya untuk menikah dengan Kaesang.
Usai menyampaikan permintaan doa restu pada ibu dan dua orang kakaknya,
Erina bersimpuh di pangkuan Ibunda Sofiatin Gudono.
Kakak laki-laki Ellen Adam Rinaldi Gudono dan kakak perempuannya Nadia Sofia Gudono.
Irina kemudian menyerahkan.
Sanggan Pelangkah dan Pelangkah pada dua orang kakaknya.
Usai meminta restu orang tua,
Erina juga meminta restu kepada Gusti Kanjeng Ratu Hemas.
Istri Hamengkubuwono ke-10, dan Gusti Kanjeng Putri, istri Paku Alam X.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Dengan senantiasa bersyukur.
Atas segala karunia Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Perkenankanlah Erina dengan rasa hormat.
Menghaturkan sembah bakti.
Serta terima kasih kepada Ibu atas kasih sayang yang melimpah dan bimbingannya selama ini.
Tiada kata yang dapat melukiskan rasa terima kasih Erina.
Kepada ibu yang selama ini merawat.
Mengasuh dan mendidik Erina.
Sejak dalam kandungan.
Sampai dewasa dengan penuh kesabaran.
Dan limpahan kasih sayang yang tidak terhingga.
Cinta dan kasih ibu.
Yang sejak kecil Erina panggil mama.
Merupakan anugerah terbaik Allah.
Yang akan selalu Erina syukuri.
Dalam hati dan jiwa.
Yang tidak dapat dibalas dengan apa pun.
Hanyalah doa tulus.
Semoga Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Menjadikannya sebagai amal jariah.
Yang tak terputus pahalanya.
Yang penuh berkah.
Pada kesempatan yang sangat bersejarah ini.
Untuk memulai kehidupan baru.
Yang mandiri untuk menjalani kehidupan berumah tangga bersama Mas Kaesang.
Mohon maaf atas segala kesalahan.
Semua yang tidak berkenan di hati mama.
Dalam lindungan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Yang penuh kebahagiaan lahir batin.
Dari segala rintangan.